Bayi kembar siam berusia 2,5 bulan ini menjalani perawatan intensif sesuai standar.
Bagi pasien COVID-19 di Rumah Sakit Umum Pusat Nasional RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo usai
Hasil rapid test salah satu bayi dinyatakan positif. Bayi kembar siam ini merupakan
Pasien rujukan dari RSUD Cilegon yang menjalani rapid test. Saat dilarikan ke rumah sakit, salah
Satu bayi mengalami gejala sesak napas dan sempat mengalami penolakan di sejumlah rumah.
Sakit sebelum akhirnya bisa menjalani perawatan di RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo. Dokter anak RSUPN.
UPN Dr. Cipto Mangunkusumo menyebut resiko penularan COVID-19 sama besarnya bagi bayi dan
Wanita hamil. Sayang, kasus seperti ini justru kurang mendapat perhatian sehingga jumlahnya
Terus bertambah dan kerap mendapatkan penolakan dari rumah sakit. Memang kalau kita lihat yang
Datang bayi itu kebanyakan memang sudah pulang ke rumah.
Kemudian mereka tertular dari keluarga.
Ayah bayi kembar siam membenarkan terjadi penolakan dari sejumlah rumah sakit usai hasil.
Rapid test bayi dinyatakan positif. Setelah itu kan istri membawa anak saya karena panik ya, karena panik.
Bawa ke RS gitu, RSUD Cilegon. Di situ anak saya dites darah, terus setelah dites darah menyatakan bahwa harus dirawat.

Dokternya menanyakan backgroundnya anak saya dari mana dan seharinya ke mana gitu, dokter menyimpulkan bahwa harus melakukan tes rapid.
Dan tes rapid itu hasilnya yang satu negatif dan yang satu positif.
Dapat informasi berapa rumah sakit yang menolak bayi Bapak?
Saya dengar itu kalau nggak salah dua apa tiga gitu. Rumah Sakit Provinsi Banten sama Rumah Sakit Harapan Kita.
Pihak keluarga bayi kini telah menjalani rapid test dan dinyatakan negatif.
Meski kini harus menjalani isolasi mandiri di rumah mereka di Serang, Banten.
Saat ini keluarga juga tengah menunggu hasil tes swab bayi kembar mereka.
RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo saat ini juga tengah merawat 6 bayi lain.
Yang terindikasi tertular wabah COVID-19.
Salah satunya bahkan baru berusia 2 minggu.